Mantan Presiden Amerika Serikat Barack Obama beserta istri dan kedua putrinya kini tengah berlibur di Bali.
Sabtu kemarin, rombongan mantan Presiden Amerika Serikat ini nampak mengunjungi Agung Rai Museum Art di Ubud.
Dan inilah foto-foto yang beredar di sosial media.
Terlihat Obama dengan busana santai berjalan-jalan ditemani dengan sejumlah orang di sana.
Dan Michelle Obama, mantan ibu negara yang menjadi panutan banyak wanita di dunia ini, juga terlihat santai berjalan-jalan di area museum.
Presiden Amerika Serikat ke-44 itu dijadwalkan berlibur selama 6 hari di Bali.
Sejumlah lokasi wisata akan dikunjungi Obama dan keluarga.
Kita akan kembali berbincang dengan I Kadek Rudiantara yang berada di Agung Rai Museum Art.
Saat Obama berkunjung ke sana kemarin, kita akan sapa bersama-sama.
Selamat sore, Ika Dek Rudiantara.
Dan seperti apa tadi kita sudah sempat berbincang tapi sempat terputus hubungan teleponnya.
Bagaimana kesan dan pesan Anda bertemu dengan Obama?
Saya senang sekali, saya bangga bisa bertemu dengan beliau.
Itu kan salah satu tokoh paling terkenal dunia sekarang.
Bisa diceritakan seperti apa waktu itu perjumpaan Anda dengan Obama?
Dan seperti apa kunjungannya meskipun singkat ya?
Mungkin bisa diceritakan seperti apa sih saat Obama ke sana?
Mungkin suasana dan situasinya.
Beliau kan di istilahnya kami sebagai istilahnya yang di luar ring itu loh kan.
Kita kayak menonton aja beliau berjalan di depan kita gitu loh, Bu.
Sampai di sini mereka tuh pertama kali dari pintu masuk.
Museum Arma itu pertama kali dilihat ada pameran kami.
Setelah itu baru setelah melihat mobil kami.
Mereka berjalan terus ke Gedung Bali Dajo namanya Bali.
Di Museum Dharma ini. Di sana itu mengkoleksi lukisan-lukisan tradisional Bali.
Apalagi yang membuat tempat itu istimewa, Pak Kadek?
Sampai dipilih menjadi salah satu destinasi untuk sebuah kunjungan yang begitu istimewa.
Presiden Amerika Serikat ke-44 Obama.
Menurut yang owner museum ya.
Beliau sering cerita.
Arma ini adalah dunia ada di museum ini gitu loh, Bu.
Ada dunia di museum ini.
Artinya karya-karya terbaik di seluruh pelukis seluruh dunia.
Seniman seniman itu ada di sini.
Terus lingkungan di museum ini juga kayak pedesaan.
Artinya kalau kita keluar dari museum ini mungkin.
Semrawut kota kecil itu sudah kelihatan.
Tapi kalau kita sudah masuk ke dalam museum ini,
Kayak kita tuh terasa sejuk, nyaman di dalamnya.
Kayak kita tuh diam di desa gitu loh.
Itulah yang istilahnya yang buat tempat ini unggul gitu loh, Bu.
Iya, Pak Ikadek, selain Obama,
Mungkin tempat ini sering juga dikunjungi oleh tamu-tamu keagungan yang lainnya.
Ya sering kayak ya para menteri, artis juga banyak ke sini gitu
Kayak kemarin, oh, kayak siapa namanya tuh? Ya.
SBY juga pernah ke sini.
Baik, Pak I Kadek, mungkin terakhir saja.
Ini pertanyaan soal apa pesan yang mau disampaikan dari Pak Kadek sendiri.
Selaku pelaku seni dan juga salah satu aktivis di ARMA ini.
Dan apa kira-kira pesan yang paling penting untuk disampaikan?
Bagi para penonton kami yang sedang menonton tayangan ini.
Mari kita tingkatkan lagi rasa toleransi kita di Indonesia.
Solidaritas kita sebagai manusia di situ.
Artinya kita walaupun kita berbeda-beda, kita tetap sama.
Gitu loh kan.
Baik, Pak Kadek.
Jadi meskipun berbeda tapi tetap sama ya pesan yang mau disampaikan.
Terima kasih sekali sudah berbagi bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
I Kadek Rudiantara.